Bersama dengan rekan saya, Arman Helmi, yang saat ini berada di Hotel Sultan Jakarta untuk menyatakan informasi terkait dengan persiapan debat besok.
Ya, selamat malam Fani Imanian. Saat ini ya, sejumlah persiapan tengah dilakukan oleh panitia penyelenggara yaitu Transmedia Group dalam hal ini.
Dan di belakang sana adalah venue ataupun juga ballroom tempat nantinya besok akan dilakukan debat calon wakil presiden seperti itu.
Sejauh ini dari pantauan kami, persiapan panggung, venue, check sound semuanya sudah dilakukan.
Kami masih akan terus menunggu seperti apa karena memang sejumlah pembenahan-pembenahan juga masih tetap terus dilakukan.
Namun yang pasti untuk pengamanan pada saat debat calon wakil presiden besok.
Polda Metro Jaya sudah mempersiapkan 5.000 personil begitu.
Di mana 5.000 personil ini merupakan personil gabungan dari TNI.
Polri dan juga pegawai dari Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian juga skema pengamanan tetap tidak berubah jauh dengan debat sebelum-sebelumnya.
Di mana tetap terbagi menjadi tiga ring.
Ring 1 atau ring pertama yaitu di dalam lokasi debat atau di dalam venue seperti itu mencakup juga akses masuk daripada para paslon, calon wakil presiden dan juga ketua umum partai masing-masing dan juga tamu VVIP.
Sementara untuk ring 2 itu mencakup halaman di bagian luar Hotel Sultan.
Dan ring 3 adalah akses pintu masuk dan keluar dari kawasan Hotel Sultan sampai dengan
Perimeter ataupun juga radius di Jalan Senayan dan sampai ke kawasan Semanggi seperti itu.
Dan berbicara soal persiapan-persiapan juga tetap terus dilakukan oleh kedua masing-masing calon wakil presiden.
Kami juga berhasil mendapatkan informasi dari pihak Cawapres 02 dari Sandiaga Uno.
Menurut jubir daripada Badan Pemenangan Nasional bahwa Sandiaga Uno tengah mempersiapkan tiga langkah untuk menghadapi debat cawapres besok.
Di mana langkah pertama yang akan dilakukan oleh Sandiaga sebelum akan melangsungkan debat, yaitu dia sudah melakukan yang namanya
Langkah mendengarkan atau menyimak aspirasi masyarakat, keluhan-keluhan masyarakat ataupun juga kendala dari para masyarakat.
Jadi sebelum dilakukan debat pada besok hari, Sandiaga telah bertemu langsung atau terjun langsung ke masyarakat untuk mendengarkan berbagai keluhan dan juga aspirasi masyarakat.
Kemudian langkah kedua yang dilakukan daripada Sandiaga Uno adalah fase berpikir.
Di mana fase berpikir ini Sandiaga melibatkan para pakar ataupun juga para ahli untuk mendengarkan masukan-masukan.
Nantinya masukan dan juga usulan dari para ahli itu akan diformulasikan.
Menjadi sebuah program aksi kerja seperti itu.
Dan langkah yang ketiga adalah skema kerja.
Di mana skema kerja ini juga sudah terbentuk program visi misi daripada Prabowo Sandiaga.
Sementara lain halnya di kubu tim kampanye nasional TKN melalui jurubicaranya ataupun juga ketua Erick Thohir.
Mereka dari TKN tidak akan banyak melakukan persiapan persiapan khusus dalam hal ini kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Di mana Kiai Haji Ma'ruf Amin pun telah memberikan pernyataan bahwa.
Dia tidak akan melakukan sanggahan ataupun juga menyerang kubu lawan.
Namun ia akan melakukan dialog ataupun juga berargumentasi, mendengarkan solusi-solusi, mencari jalan keluar terhadap program-program bersama ini.
Dan juga daripada TKN sendiri tidak akan banyak melakukan perubahan terhadap karakter maupun juga penampilan dari Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Karena menurut TKN dalam hal ini Erick Thohir mengatakan apabila karakter ataupun juga penampilan daripada Pak Ma'ruf Amin ini dirubah, maka itu akan menjadi sebuah pencitraan.
Jadi sebaiknya di
Berikan kesempatan kepada Pak Ma'ruf Amin untuk menyampaikan sesuai dengan ciri khas ataupun juga dengan karakter Pak Ma'ruf Amin seperti itu.
Jadi sejauh ini persiapan menuju debat besok juga telah dilakukan baik dari kubu TKN maupun dari BPN sendiri.
Dan nanti kita akan tunggu seperti apakah keseruan debat besok dengan mengangkat tema utama atau isu utama pendidikan.
Kemudian juga lapangan pekerjaan dan juga isu sosial budaya seperti itu.
Baik, terima kasih Arman Helmi melaporkan langsung dari Hotel Sultan Jakarta.